Bertepatan dengan momen perpisahan Wakil Presiden Jusuf Kalla yang akan menyelesaikan masa baktinya.
Pada 20 Oktober mendatang, Trans Studio Theme Park Cibubur, Jakarta Timur turut menggelar acara relaunching.
Sejumlah wahana baru dengan kelas internasional menjadi daya tarik tersendiri bagi keluarga yang ingin mengedukasi anak-anak mereka.
Minggu pagi, Trans Studio Theme Park Cibubur dipenuhi oleh pendatang dari Sekretariat Wakil Presiden.
Yang bersama-sama hadir dengan keluarga dalam acara perpisahan dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Yang akan digantikan dengan Ma'ruf Amin sebagai wakil presiden yang akan dilantik pada 20 Oktober mendatang.
Menghabiskan waktu di akhir pekan dengan sejumlah wahana baru yang ada di Trans Studio Park Cibubur.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi keluarga Sekretariat Wakil Presiden yang membawa anak-anak mereka.
Trans Studio Cibubur menawarkan 10 wahana baru.
Dengan standar internasional.
Wahana-wahana yang memacu adrenalin bertualang seperti Jurassic Island,
Serta Zombie Wars hingga Bat Glider menjadi beberapa wahana yang kerap dikunjungi karena memiliki tantangan tersendiri.
Selain itu, ada sensasi menikmati salju dalam ruangan.
Oke, pertama-tama targetnya tentunya adalah keluarga ya yang tinggal di daerah Jakarta dan sekitarnya.
Itu yang menjadi target kita.
Kemudian yang menarik adalah
Wahana-wahana yang ada di sini ini.
Wahana yang baru ada di Indonesia.
Jadi wahananya itu pertama bisa dinikmati oleh sekeluarga.
Jadi beberapa wahana tuh bahkan bisa seru kalau bersama-sama dengan keluarga gitu ya.
Di mana Science Centernya bertema futuristik.
Ada robotik, anak-anak belajar di situ kan untuk masa depan dan sebagainya.
Trans Studio Park Cibubur juga menawarkan sejumlah promo menarik.
Bagi masyarakat yang penasaran dengan sejumlah wahana.
Baru yang tak jauh berbeda dengan wahana di Disneyland Singapura.
Dengan potongan Rp100.000 mulai Senin 14 Oktober hingga akhir November 2019.
Trans Studio Theme Park Cibubur dapat dijajal dengan harga Rp200.000 di hari biasa.
Dan Rp300.000 pada akhir pekan.
Launchingnya Trans Studio Cibubur mulai dari Senin besok sampai dengan akhir November.
Itu harga.
Trans Studio kita menyebutnya Promo Ceria.
Untuk weekdays itu menjadi 200 ribu.
Kemudian weekendnya 300 ribu.
Dengan 200 ribu dan 300 ribu.
Itu seluruh masyarakat Indonesia bisa menikmati berbagai macam wahana yang kita saksikan pada siang hari ini.
Dan ini merupakan satu bentuk apresiasi daripada Trans Studio Cibubur kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Yang menghadirkan satu family entertainment center yang terintegrasi.
Kita punya mainan untuk anak-anak.
Bisa kita lihat kita punya Snow City juga di dalamnya.
Kemudian kita punya juga balon dan berbagai macam permainan untuk anak-anak.
Ada karosel juga di sini.
Dan juga untuk teenagers yang mereka suka bertualang.
Kita punya dua yang terbaik di dunia yang saat ini yang pertama kali.
Yaitu ada Pacific Rims.
Kemudian yang kedua adalah Jurassic Island.
Ini dua rides yang memang kita pertama kali ada di dunia.
Trans Studio Park Cibubur akan menjadi destinasi hiburan.
Yang menarik karena memiliki sejumlah inovasi baru yang belum dimiliki tempat hiburan lainnya di Indonesia.